Kita ke informasi pertama, angka positif COVID-19 di Daerah Istimewa Yogyakarta terus bertambah.
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 meminta masyarakat tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Kasus positif COVID-19 di Daerah Istimewa Yogyakarta dalam beberapa hari terakhir kembali meningkat.
Rata-rata per hari ada penambahan kasus positif COVID-19 sebanyak kurang lebih seratusan kasus.
Padahal hingga akhir Oktober 2022, penambahan kasus harian hanya mencapai sekitar 50 kasus perharinya.
Lonjakan kasus mulai terlihat pada awal November tahun ini.
Hari Kamis 3 November saja penambahan kasus positif mencapai 104 kasus.
Sementara hari Rabu kemarin penambahan kasus positif mencapai 139 kasus.
Akibatnya kini kasus COVID-19 aktif di Yogyakarta kembali menembus angka 1.027 kasus.
Meningkatnya penambahan kasus positif COVID.
COVID-19 di Yogyakarta membuat Gubernur Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 meminta agar masyarakat tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Ini saya mohon ya masyarakat ini tetap menggunakan, jangan meninggalkan masker tetap ya, karena anggere weekend naik, weekend naik kan susah ini. Tapi kalau saya melarang kan nanti gejolaknya tinggi gitu.